Sebuah jembatan gantung di Kecamatan Cidolog, Ciamis ambruk saat dilintasi warga.
Akibatnya belasan orang yang hendak menghadiri resepsi pernikahan terjatuh ke dasar sungai yang kering hingga terluka.
Video amatir ini merekam proses evakuasi korban ambruknya jembatan gantung di Kecamatan Cidolog, Kabupaten Ciamis, Selasa siang.
Ketiadaan alat membuat warga hanya mengandalkan tandu dadakan yang terbuat dari bambu dan kain sarung untuk mengevakuasi korban.
Sejumlah korban kemudian dibawa ke Puskesmas Cidolog.
Banyaknya korban sempat membuat petugas medis kewalahan.
Sebagian korban mengalami luka di kepala, sementara yang lainnya mengalami patah tulang.
Setidaknya 15 warga terluka akibat jembatan gantung penghubung Dusun Pabuaran dengan Dusun Ciparay itu ambruk saat dilintasi.
Mereka semula berniat menghadiri.
Resepsi pernikahan di dusun tetangga.
Jembatan yang dibangun sekitar 15 tahun lalu ini juga sebagai penghubung Kecamatan Cidolog dengan Kecamatan Pamarican, Kabupaten Ciamis.
Diduga selain tak kuat menahan beban, lapuknya jembatan gantung yang terbuat dari bambu ini yang menyebabkan jembatan ambruk.
Diperkirakan sebanyak 23 orang yang didominasi ibu rumah tangga dan anak-anak yang melintas jembatan tersebut dalam waktu bersamaan.
Nggak tahu nggak, ini ada 15 orang. 15 orang sekaligus masuk.
Tanda-tanda suara dulu atau gimana, tiba-tiba ambruk gitu?
Jadi begini, mereka itu warga dari Kecamatan Pamarican akan menghadiri undangan hajatan.
Sekitar 23 orang menyeberang jembatan tersebut dan tiba-tiba jembatan itu roboh.
Jadi sekitar 15 yang terluka itu dibawa 13 ke Cimaraga, ke Puskesmas Pamarican.
Yang dua orang ke Puskesmas Cimaragas.
Seluruh korban luka saat ini sudah mendapatkan penanganan medis.
Sementara polisi masih melakukan olah tempat kejadian perkara.
Deden Rahadian, Ciamis.